Wah, gua pamit dulu ya mau pacaran. Be, pamit be. Assalamualaikum.
hai eh kemana lu mau tahu jumbo jumbo
Ray, aku langsung pamit aja ya.
Nggak usah, nggak apa-apa. Aku mau mampir dulu ke warungnya Babe, mau ngasih oleh-oleh buat anak-anak. Ya, padahal aku juga pengen ke sana. Jangan, kamu kan masih capek. Kamu kan habis selesai.
Balapan, mending banyakin istirahat aja di rumah. Ya. Iya deh. Udah, Bah. Pamit, Bah. Assalamualaikum. Oh ya, ya udah bagus lah. Abah. Waalaikumsalam. Yo. Om, pamit Om. Ya. Itu dulu, Mot. Hah? Bah, saya juga sama ya, mau pamit. Eh, Sarding, pamit ke mana kamu teh? Baru sampai Jakarta, mau balik lagi ke Bandung? Eh, bukan.
Begitu sarung. Saya teh mau nganterin oleh-oleh itu buat Neng.
Sri. Kali aja Neng Sri teh atoheun dibawain peuyeum Bandung.
Perasaan saya tidak enak.
Halusnya, Bah. Kayak labu di jalan. Om. Ding. Balik nggak? Launan we nya. Bah. Ngomong-ngomong, kita melepas jomblo kapan, Bah? Wah, kalau itu mah susah. Karena kamu udah salah.
Satu udah joten. Joten apa? Jadi jomblonya sudah dipatenkan itu di kementerian. Susah. Jomblo paten.
Aduh. Cacing kremi ya tuh? Ih, Mondi, Mama Mondi, nih. Oh iya, angkat, angkat. Halo, Mon Mon.
Sama Tante Rere nih. Oh, pantes aja kamu mun. Maaf Bebep, aku nggak.
Tahu.

Bully sama si Meli. Berani-beraninya dia lay sama I.
Main-main dong ke rumah, gak usah bawa apa-apa, bawa diri aja.
Beb, kamu ini gimana sih?
Mana mungkin aku main ke rumah kamu.
Kan ada tante sama mama kamu.
Keluar atau ke mana gitu ya kan?
Cari tempat yang aman dari mama kamu.
Jalan-jalan ke mana? Jalan-jalan ke mall.
Atau ke mana ke mana? Atau kita ke kafe aja, Beb, ya.
Ya kalau aku sih pecinta alam, baby.
Jadi aku suka yang nuansa-nuansa alam gitu.
Kita ke taman aja, Bebe.
Bilang aja lu mau gratis, ya kan?
Kamu lagi gak ada duit kan?
Kan kamu tahu aku nggak punya duit, Bebe.
Beb. Ya udah, nanti habis dari sama mama.
Yaudah aku jemput ya.
Oke, dadah bebek.
ว้าย

Baik. Ketua, gua.
Pamit dulu ya mau pacaran. Be.
Jomblo. Pacar Meli juga. Jomblo. Salah, salah lu. Dia jomblo. Itu helm siapa lu bawa di belakang? Dia jomblo. Yang penting berkualitas. Ya, berkualitas gitu aja kualitasnya.
Gue harus kasih perhitungan ke Adriana.
Gue gak boleh kepancing emosi.
Lo kenapa sih?
Lo kan tahu kalau gue tuh emang lagi sakit.
Stres kali ya.
Lo tuh kenapa sih?
Gue tuh cuma ngasih ini doang nih.
Obat herbal dari papi.
Lo udah tau ya gue bakal marah sama lo.
Obat herbal, gue pikir apaan.
Mau ngasih obat nih.
Gue pikir lo mau mukul gue, mau sabit gue.
Kan gue udah parno aja.
Emang harusnya gue tuh nyambit lo, tau gak?
Pakai batu sekalian.
Lo tuh kelakuannya kayak anak kecil ya.
Ngapain coba lu pakai ngadu-ngadu segala ke papi?
Biar gue diomelin sama papi.
Reva yang baik.
Reva yang cantik.
Diomelin sama papinya.
Waduh, kasihan banget.
Tapi itu semua sih sebenarnya emang ide lo untuk masalah rekam merekam.
Ya gue tinggal jalanin aja.
Yang lo rekam itu gak bisa papi lo dengar.
Lo gagal, gue berhasil.
Gue gak boleh terbawa emosi.
Kalau gue ngerjain dia, yang ada.
Adriana tuh pasti bakal ngadu macem macem sama papi.
Sementara posisi gue kan lagi sulit sekarang.
Kok dia malah pergi? Eh!
Mama masih kangen nih sama kamu, Reva.
Mama kangen pengen citak kamu.
Mama kangen pengen cinta kamu.
Happy banget gue diomelin.
Bagus dah ya, dapat belanja banyak.
Eh, tapi kenapa nggak ada cowok-cowok keren ya di mall?

Banyak masalah, bukan tipe lu doang aja.
Meli mau jalan-jalan ya sama Mondi, boleh gak?
Hah? Jalan-jalan ke mana?
Taman Asri.
Ketemu sama Mondi, Mam.
Udah deh, oke. Yuk, aman.
Masih aja ngerebet.
Bapaknya.
Bercanda aja sih.
Masa ongkos taksi cuma
Ya elah, mau berapa lagi sih?
Ngapain pakai naik taksi?
Tega bener sama pacarnya pudrong aja.
Dibeliin ini itu.
Lah, sama anak sendiri.
Mama lu tuh lagi berusaha move on, Meli.
Tahu masih aja sih.